Mbak, Mbak, nasi ayamnya satu ya.
Oh, mau dibungkus atau makan di sini, Bu?
Makan di sini aja.
Ya, sebentar ya saya buatin dulu.
Ih, Mbak. Neneknya tuh pipis sembarangan.
Bu, kita ganti dulu ya di dalam.
Ibu nggak apa-apa kok, Yes.
Saya ikut sedih dengar ceritanya, Mbak.
Tega banget ya perawatnya.
Lalu apa yang Mbak Aisyah lakukan setelah kejadian itu?
Makanya sekarang saya trauma.
Mak, saya sekarang udah gak percaya lagi.
Untuk menitipkan ibu saya.
Termasuk sama perawat profesional.
Karena saya nggak mau, Mbak.
Saya melihat ibu saya disiksa dan menderita, Mbak.
Terus gimana, Mbak, kelanjutan ceritanya?
Ngana di sini so termasuk karyawan punya skill paling bagus.
Terima kasih, Pak.
Perusahaan sini butuh karyawan dengan mobilitas tinggi.
Sedangkan ngana kita lihat akhir-akhir ini.
Ngana setiap kali mo ditugaskan di luar kota,
Ke situ nggak bisa.
Artinya, ngana nggak bisa penuhi semua itu.
Ya, terpaksa ngana dirumahkan dulu.
Maksud Bapak, saya di PHK, Pak? Ya.
Tadi rasanya cuma mau cari angin.
Tapi kok jadi jauh.
Ke mana ini pulangnya?
Eh, ibu ini siapa?
Bayar dulu dong. Kenapa kamu mencuri dagangan saya?
Ibu, ya Allah, Ibu.
Ya Allah, Bu. Ibu kenapa? Ibu saya kenapa?
Dan rawat dengan benar. Jangan sampai mencuri lagi makanan di warung saya.
Nggak mungkin, ibu saya nggak mungkin mencuri.
Bu, Ibu nggak nyuri kan?
Ibu nggak mencuri, ibu nggak nyuci, ibu lapar.
Saya mohon maaf ya Bu sebelumnya, ibu saya ini udah tua, jadi suka pikun.
Ini Bu, ini untuk bayar roti yang dimakan sama ibu saya. Permisi.
Bu, kita pulang ya sekarang.
Saya tertarik dengan CV Anda.
Dan pengalaman kerja Anda cukup lumayan.
Dan nilai plusnya lagi, Anda adalah seorang lulusan universitas terbaik dengan IPK 3,9, lulus cum laude.
Dan saya sangat tertarik untuk menjadikan Anda salah satu guru di sini menjadi guru honorer.
Terima kasih, Pak.
Tapi sebelumnya, apa boleh saya mengajukan satu syarat?
Kalau saya mengajar di sekolah ini, saya harus membawa ibu saya mengajar, Pak.
Membawa ibu mengajar ke sekolah.
pak itu sangat baik
Pa.
Itu sangat tidak mungkin.
Ya sudah, kalau memang kebijakan dari sekolah ini seperti itu, mungkin saya tidak bisa jadi pengajar di sekolah ini, Pak.
Baiklah, kalau memang itu keputusanmu.
Dan sangat sayang sekali, Anda adalah orang yang berprestasi.
Apakah ini tidak menghambat karir Anda?
Insya Allah enggak, Pak.
Akan sangat berdosa sekali saya jika saya meninggalkan ibu saya atau menelantarkannya dia di rumah.
Ya sudah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak. Terima kasih sebelumnya.
Bu.
Yang sisa cuma sisa gelang emas, itu pun pemberian dari ibu dulu.
Ya, saya minta izin ya sama ibu untuk jual gelang emas pemberian ibu ini, Bu.
Tapi buat usaha kok, Bu.
Yesa berpikir kayaknya Yesa pengen bikin warung nasi kayak ibu dulu.
Ibu gak keberatan kan?
Ya.
Makasih ya, Bu.
Semoga Ibu doain Ayesa supaya rezeki Ayesa lancar, warung nasinya jadi rame ya, Bu.
Mau dibungkus atau makan di sini, Bu?
Makan di sini aja.
Ya, sebentar ya, saya buatin dulu.
Neneknya tuh pipis sembarangan.
Bu, kita ganti dulu ya di dalam.
Ibu nggak apa-apa kok, Yes.
Iya, tapi diganti dulu aja ya.
Saya nggak jadi pesen, Mbak. Ah, jorok banget sih.
Saya juga nggak mau bayar, Mbak. Makanannya nggak higienis.
Jangan-jangan kecampur kuman.
Sejak itu, warung nasi saya menjadi sepi.
Saya mengalami kerugian.
Saya harus menganggur sambil terus berusaha mencari pekerjaan.
saya juga harus menganggur sambil berusaha mencari pekerjaan
saya juga harus menganggur sambil berusaha mencari pekerjaan

saya juga harus menganggur sambil berusaha mencari pekerjaan

Sungguh sangat luar biasa perjuangan anakku ini.
Karena dia sangat mencintaiku.
Sampai-sampai dia seperti ini untuk mencari pekerjaan.
Ibu jadi menyusahkan kamu.
Di masa tua ibu.